Bagi sebagian anak-anak, bermain salju mungkin hal yang biasa.
Namun berbeda bagi anak-anak berkebutuhan khusus dari sekolah Down Syndrome di Surabaya ini.
Pengalaman pertama bermain di wahana salju membuat mereka belajar tentang hal baru.
Agar mereka berani bersosialisasi dan juga mandiri.
Wahana permainan salju adalah salah satu hiburan yang disukai oleh anak-anak saat libur sekolah.
Tak terkecuali sekumpulan anak-anak berkebutuhan khusus dari sekolah Down Syndrome KIS ini.
Mereka sangat antusias saat pertama kali bermain wahana salju di salah satu pusat perbelanjaan di kota Surabaya.
Meski berbeda dengan anak lain seusianya, mereka tetap bisa menikmati keseruan bermain salju.
Di wahana ini mereka bisa bermain tumpukan salju dan seluncuran es yang membuat mereka ketagihan.
Terus tadi buat apa sih? Buat anak-anak. Istana. Terus tadi main selonjoran.
Enak. Mau lagi ke sini.
Adik Vina seneng nggak main di sini?
Tadi paling suka main boneka salju apa perosotan?
pengen kesini lagi gak
Pengen.
Kegiatan tambahan di luar sekolah ini sudah dilakukan sejak 6 bulan lalu.
Agar anak-anak berkebutuhan khusus seperti Down syndrome dapat menjadi anak yang mandiri dan mudah bersosialisasi dengan lingkungan.
Menjadikan anak-anak keluar untuk bersosialisasi.
Selama ini anak-anak itu kebanyakan diumpetin di rumah gitu loh.
Jadi mereka belum pengalaman banget.
Tak takut, tidak percaya diri.
Ibunya juga takut gitu.
Saat kegiatan di luar sekolah berlangsung, pihak sekolah mengajak anak-anak Down syndrome berani bersosialisasi dan bermain tanpa ditemani orang tuanya.
Odi Cornelia, Agadipa, Surabaya, Jawa Timur.